Terima kasih Anda masih bersama kami.
Musim kemarau yang melanda sebagian wilayah Purwakarta.
Menyebabkan puluhan hektar areal pesawahan di kabupaten ini mengalami kekeringan.
Tanaman padi menjelang musim panen pun mati.
Dan sebagian di antaranya tidak maksimal jika dipanen.
Para petani pun mengalami kerugian puluhan juta rupiah.
Sedikitnya 20 hektar areal persawahan di Desa Campakasari,
Kecamatan Campaka, Kabupaten Purwakarta mengalami kekeringan.
Akibatnya tanaman padi yang seharusnya sudah memasuki masa panen ini.
Mengalami puso atau gagal panen.
Sebagian tanaman buah padinya belum masak.
Sebagian lagi terlanjur kering dan mati.
Para petani pun mengalami kerugian hingga puluhan juta rupiah.
Dari biaya garap dan pemeliharaan yang telah dikeluarkan.
Untuk mengurangi kerugian yang lebih besar,
Para petani terpaksa memanen lebih awal meski hasilnya tidak maksimal.
Kekeringan yang terjadi di wilayah ini akibat musim kemarau sejak 2 bulan terakhir.
Sebagian lahan pertanian merupakan sawah tadah hujan yang sangat bergantung pada air hujan.
Sebelumnya jika musim kemarau tiba,
Ada mesin pompa air yang biasa menyedot air untuk mengairi persawahan.
Namun saat ini tidak berfungsi karena mesin pompa airnya dicuri.
Ya kurang maksimal.
Biasanya dapat berapa?
Ini 2000 meter biasanya.
Dapat 20 karung.
Sekarang nggak tahu, 3 karung juga belum dapat.
Karena apa, Pak, itu, Pak?
Karena kekurangan air kan ini tak ada hujan.
Karena nggak ada irigasi.
Para petani berharap pemerintah setempat segera turun tangan.
Membantu membuat saluran irigasi.
Sehingga petani yang belum panen bisa tertolong dan mengurangi kerugian.
Dian Firmansyah, Purwakarta.